Dunia bisnis yang dihantam pandemi memaksa pengusaha merumahkan hingga melakukan pemutusan hubungan kerja karyawannya.
Hal ini seolah membuat kesempatan semakin sempit bagi lulusan baru atau fresh graduate dalam mendapatkan pekerjaan.
Hal itu dirasakan Iqbal Ramadan yang lulus Februari lalu dari Universitas Islam Bandung.
Iqbal telah mengirim lamaran ke sejumlah perusahaan.
Namun, panggilan psikotes dari 5 perusahaan terpaksa ditunda sampai batas waktu yang belum jelas akibat berlakunya kebijakan PSBB.
Iqbal yang berharap bisa bekerja di bidang konsultan Human Resource Development harus menunggu tanpa kepastian.
Kalau misalkan sampai akhir tahun saya tidak dapat kerja, saya harus putar otak nih, Mbak. Apa yang harus saya lakukan secara terperinci pastinya.
Apakah saya akan tetap melamar di bidang HR aja?
Atau saya akan banting setir ke bidang lain yang tidak sesuai dengan latar belakang pendidikan saya.
Nah, jujur Mbak, bingung tentang masa depan itu saya alami beberapa bulan terakhir ini.
Sementara itu, Rike Permatasari yang lulus Mei lalu dari Universitas Gunadarma belum terlalu panik mengemban gelar sarjana psikologi.
Rike yang paham peluang kerjanya sempit di tengah pandemi, berpikir untuk mengejar gelar S2 di universitas lain.
Rike yang sangat ingin bekerja sesuai bidang studinya, optimistis bisa meraih cita-citanya menjadi psikolog jika sudah mendapat gelar magister.
Kalau bekerja di saat pandemi ini mungkin nggak sebegitu optimis ya.
Karena lihat perusahaan-perusahaan sekarang aja lagi susah banget kayak gitu.
Jadi kayak nggak sebegitu optimisnya karena.
Karena pandemi ini sendiri kayak gitu kan.
Tapi kalau misalnya mungkin sudah mulai agak mulai normal, normal, normal, normal, lebih normal lagi.
Mungkin lebih optimis sih dengan IPK yang aku dapat sama apa yang aku pelajarin, mungkin aku lebih optimis gitu.
Kalau 2021 mungkin lebih optimis aku cari kerjaannya.
Perusahaan konsultan Korn Ferry Indonesia melihat kebutuhan akan sumber daya manusia tetap ada meski terjadi penurunan permintaan.
Karyawan pada posisi yang kritikal tetap dibutuhkan di tengah kondisi kenormalan baru.
Di mana perusahaan sudah mengubah model dan strategi bisnisnya.
Untuk itu, para lulusan baru harus memperlengkapi diri mengikuti perubahan.
Misalnya, bagi lulusan non-informasi teknologi bisa membekali diri dengan pengetahuan berbasis digital.
Namun, perusahaan pemberi kerja juga dituntut untuk bisa menuntun calon karyawannya dengan perubahan tatanan baru tersebut.
Tapi untuk posisi-posisi yang critical tetap mereka melakukan hiring, Mbak.
Dan kemudian kalau berbicara mengenai fresh graduate, itu tetap kok banyak perusahaan.
Baik itu multinational company ataupun local company itu tetap melakukan proses hiring.
Misalnya untuk posisi strategic, oke, apa namanya, strategic transformation itu sangat dibutuhkan.
Dalam kondisi semacam ini.
Kalau dia tidak mempunyai daya saing atau agility, dia nggak akan bisa survive.
Peneliti Indef Ahmad Heri Firdaus mengatakan,
Permintaan karyawan baru masih sangat dibutuhkan pada sektor farmasi,
Sektor alat kesehatan, sektor makanan, dan retail yang menjadi kebutuhan masyarakat.
Itu sebabnya angkatan kerja baru ini harus meningkatkan keahlian mereka.
Agar tidak menambah jumlah pengangguran terbuka.
Dari data itu kan terlihat.
Meskipun angka atau tingkat pengangguran terbuka kita terus menurun.
Tapi dalam hal kuantitas belum tentu gitu.
Hal ini dikarenakan pertumbuhan angkatan kerja kita ini kan tumbuh lebih cepat.
Daripada pertumbuhan mereka yang masuk ke pasar kerja.
Nah, inilah yang harus diperhatikan.
Bagaimana bisa angkatan kerja ini bisa segera masuk ke pasar kerja.
Sehingga mereka tidak digolongkan sebagai pengangguran.
Dalam 5 tahun terakhir, jumlah pengangguran di Indonesia cenderung menurun.
Namun pada Februari 2020, angka pengangguran di Indonesia meningkat 60 ribu orang.
Menjadi 6,88 juta orang dibandingkan tahun sebelumnya.
Data ini belum mencakup dampak pandemi COVID-19.
Yang kasus positifnya baru mencuat 2 Maret 2020.
Peningkatan kualitas diri para lulusan baru ini dibutuhkan.
Agar tidak membuat ledakan angka pengangguran.
Pada data September mendatang.